Pagi mengaku-ngaku sebagai ibu kamu.
Bu.
Bu, bangun, Bu. Bu, kenapa, Bu? Bu Nita. Bu. Bu Nita. Tolong! Tolong! Ya Allah, Bu Nita.
Gimana keadaan Bu Nita, Dok?
Seperti bisa kita lihat barusan.
Kondisinya masih koma sekarang.
Dia bisa baik-baik aja nantinya kan?
Bu Nita sebenarnya terkena penyakit jantung.
Sepertinya sudah lama dibiarkan.
Tapi selain itu kami menemukan.
Bahwa ada penyakit lain yang diderita sama Ibu Nita.
Penyakit apa, Dok? Berbahaya?
Kami menemukan fakta baru.
Bahwa Bu Nita sudah terkena liver.
Makanya untuk sementara waktu.
Bu Nita belum bisa dipulangkan.
Karena kami masih melakukan observasi.
Aku harus beritahu Irzal.
Pak, ada wanita yang cari Bapak.
Yang kemarin datang sama ibu-ibu itu, Pak.
Mau apa lagi si Mia ke sini?
Bilang tunggu sebentar.
Pasti ini ada hubungannya dengan ibu.
Kalau Sarah sampai tahu.
Lebih baik aku ajak keluar Mia.
Aku nggak peduli ibu sakit.
Tapi dia tuh ibu kandung kamu, Zal.
Masa kamu gak kasihan?
Seumur hidup aku benci sama dia.
Sekarang kamu turun dari sini.
Jangan pernah balik lagi ke rumah aku.
Sendiri. Sadarkanlah dia.
Ya Allah. Ini Bu, surat Bapak.
Kenapa dia tidak pernah mengakui ibunya sendiri?
Aku gak nyangka, Bi.
Ibu yang selama ini datang ke rumah ini.
Adalah ibunya Mas Irzal.
Tapi kenapa dia nggak pernah mengakui ibunya sendiri?
Kok kamu belum tidur?
Surat dari siapa itu?
Ini surat dari ibu kamu, kan?
Dapat dari mana kamu ini?
Gak penting, Mas.
Aku dapat surat.
Ini dari mana?
Kenapa kamu selama ini bilang
Kalau ibu kamu itu sudah meninggal.
Brengsek! Kamu jangan ikut campur urusan aku.
Aku berhak mengetahui semuanya.
Kenapa surat itu masih kamu simpan?
Saya suruh buang, goblok!
Mas kenapa sih nggak mau mengaku ibu Mas sendiri?
Kamu udah tahu?
Saya kasih tahu kalian semua di sini.
Dan bikin bapak saya meninggal.
Ibu kandung Mas itu ibuku juga.
Peduli dengan ibu kandungnya.
Sendiri. Aku minta maaf. Kenapa sih Mas nggak mau mengakui?
Aku nggak mau ngomongin perempuan buta itu lagi.
Mas ini kemasukan setan ya?
Dia kan ibu kandung Mas.
Dan dia juga ibu kandung aku, Mas.
Walaupun dia buta sebelah matanya.
Tapi Mas harus menghormatinya.
Berapa kali lagi aku harus bilang?
Dia itu bukan ibu kandung aku.
Bu sadar, Bu.
Bu, bangun.
Bu Nita bangun, sadar, Bu.
Ada apa ya, Bu Mia?
Suster, boneka ini, Bu.
Bu Nabila. Bu.
Maaf Bu Lia, Bu Nita sudah tiada.
Bu Nita, maafin Mia, Bu. Mia nggak bisa nolong.
Zal, aku ada berita duka cita untuk kamu.
Ibu kamu, Zal. Ibu kamu meninggal dunia.
Iya, kami segera memakamkan.
Kalau kamu masih ingin melihat jenazahnya.
Kamu datang segera ke rumah ibumu.
Mia, kamu jangan main-main ya.
Kamu pikir aku mau ketemu sama perempuan buta itu? Iya.
Zal, aku nggak main-main, Zal.
Ya kalau kamu nggak mau datang juga nggak apa-apa.
Yang penting kamu doakan saja.
Semoga arwah ibumu bahagia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kok kamu murung gitu sih?
Enggak, aku cuma capek aja.
Lagi gak enak badan.
Sini aku yang nyetir.
Aku masih kuat.